Empati agar karyanya tidak hanya mengedepankan kualitas,
Tapi tetap memiliki rasa yang dapat diterima hati.
Agar berpihak kepada publik dan kebenaran dalam menampilkan fakta.
Kemanusiaan, karena karya jurnalistik berasal dari manusia.
Yang ditujukan untuk kebaikan manusia lainnya.
Sehingga kemanusiaanlah yang harus diutamakan.
Saya Lianita Ruhyat untuk CNN Indonesia.